Kekebalan yang diperoleh baik melalui vaksinasi maupun infeksi langsung. Namun, herd immunity yang
Diprediksi dapat tercapai sejalan dengan target rampungnya vaksinasi pada akhir 2021 terancam.
Gagal jika vaksinasi lambat dilakukan, bahkan tidak mencapai target. Sebab program vaksinasi
Ketiga molor dari target April 2021 karena embargo vaksin di beberapa negara. Ya, saat ini Bapak Menteri Kesehatan Juru bicara
Satgas Penanganan COVID-19 Wiku Adisasmito menegaskan pemerintah optimistis jumlah vaksin
Masih mencukupi walau terjadi embargo vaksin. Pemerintah memastikan walaupun saat ini India
Melakukan embargo vaksin AstraZeneca akibat lonjakan kasus COVID-19, program vaksinasi
Nasional akan.
Tetap berjalan sesuai dengan rencana. Hal ini merupakan komitmen pemerintah sehingga.
Masyarakat dapat terlindungi dari COVID-19. Masyarakat diminta untuk tidak khawatir karena
Hingga saat ini jumlah vaksin masih mencukupi. Pada prinsipnya, embargo vaksin AstraZeneca ini
Semakin menegaskan pentingnya kemandirian bangsa dalam memproduksi vaksin untuk mengurangi
Ketergantungan terhadap vaksin yang berasal dari luar.
Indonesia.
Epidemiolog dari Universitas Indonesia Pandu Riono menyebut,
Pemerintah harus mengganti strategi dengan berfokus mengendalikan.
Angka kasus COVID-19 dibanding mengejar target tercapainya.
Sebab kekebalan kelompok tak dapat tercapai dalam waktu yang singkat.
Jadi targetnya harus berubah dari mencapai herd immunity.
Tapi mencapai kondisi di mana pandemi terkendali.
Apa yang disebut pandemi terkendali adalah ketika penularan kasus menurun.
Yaitu ketika angka reproduksi efektif itu sudah di bawah 1.
Dan kita pertahankan terus di bawah 1.
Tentunya bukan hanya dengan vaksinasi saja.
Tetapi juga harus dikombinasi dengan memperkuat.
Testing, pelacakan kasus, isolasi, dan mendorong penduduk.
Juga harus tetap menggunakan 3M tadi, pakai masker, jaga jarak.
Dan cuci tangan itu harus terus diperkuat.
Testingnya kita harus memprioritaskan.
Jangan tidak punya prioritas.
Prioritasnya apa? Kita ingin menurunkan semua angka hospitalisasi.
Program vaksinasi kini memasuki tahap kedua.
Yang menyasar 17,3 juta petugas pelayanan publik.
Dan 21,5 juta warga lansia.
Pemerintah juga diminta memprioritaskan vaksinasi penduduk berisiko.
Mulai warga lanjut usia hingga yang memiliki komorbid.
Dan vaksinasi di wilayah dengan jumlah kasus COVID-19.
Yang termasuk tinggi agar pandemi terkendali.